Halo, selamat siang. Anda menyaksikan CNN Indonesian News Update bersama dengan saya Prasidya Puspa.
Kita ke informasi pertama, meningkatnya harga kebutuhan pokok.
Dampak penyebaran wabah virus corona ini membuat puluhan warga menyerbu operasi pasar yang digelar oleh Pemprov DKI Jakarta di Pasar Nangka Bungur, Kemayoran, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Tingginya antusiasme warga untuk mendapatkan bahan pokok dengan harga murah ini membuat antrean mengular bahkan hingga ke bagian luar pasar.
Operasi pasar yang digelar Pemprov DKI Jakarta di Pasar Nangka Bungur, Kemayoran, Jakarta Pusat diserbu warga pada Sabtu pagi.
Warga pun rela antre untuk mendapatkan bahan pokok dengan harga yang murah.
Meskipun petugas telah memberikan imbauan untuk menjaga jarak atau social distancing, tingginya antusiasme warga membuat mereka antri berdesak-desakan.
Bahkan antrian pun terlihat mengular hingga ke bagian luar pasar.
Adapun bahan pokok yang dijual dalam operasi pasar kali ini yakni gula dengan harga Rp12.500 per kilogram.
Kemudian beras premium seharga Rp61.000 per 5 kg, minyak goreng seharga Rp11.500 per liter, dan tepung terigu seharga Rp8.500.
Per kilogram. Sekarang ini yang utama itu kan harga gula yang di luaran sana sampai 17.000 sampai 18.000.
Saat sekarang kita mengadakan operasi pasar yang bekerja sama dengan Bulog maupun dengan Gulaku, itu kita jual 12.500.
Kemudian yang dijual itu sebanyak 2 ton, kemudian per orang itu memperoleh 2 kilo.
Di samping itu juga kita.
Ada di sini beras premium itu 1 ton, kemudian dijual itu sekitar
1.000 ya. Semuanya kayaknya ya Bu ya, naik ya? Semuanya naik. Semua tuh, nggak ada yang murah. Ini dengan
ini dengan operasi pasar ini gimana buat tanggapan dulu
Wah, sangat membantu masyarakat.
Terutama masyarakat yang minim ke bawah, menengah itu sangat membantu.
Sebuah toko kimia yang berada di Jalan Gajah Mada, Taman Sari, Jakarta Barat pada Sabtu pagi diserbu warga yang ingin mendapatkan cairan kimia.
Bahan-bahan untuk membuat hand sanitizer dan juga desinfektan.
Akibat penyebaran COVID-19 di Jakarta terus meningkat setiap harinya, cairan hand sanitizer atau cairan untuk mencuci tangan di pasaran langka dan juga mahal.
Hal ini membuat warga mencari alternatif lain, yakni mencoba untuk membuat sendiri hand sanitizer dari bahan-bahan yang dijual di toko kimia.
Sabtu pagi, sebuah toko kimia yang berada di Jalan Gajah Mada, Taman Sari, Jakarta Barat, tampak dipadati oleh antrian warga yang ingin mencari cairan kimia.
Untuk membuat hand sanitizer.
Sanitizer atau desinfektan sendiri.
Namun menurut keterangan warga yang ditemui di lokasi, pihak toko kimia sudah tidak menjual bahan mentah untuk membuat cairan hand sanitizer ataupun desinfektan.
Pasalnya pihak toko kini sudah meracik langsung dan menyediakan hand sanitizer yang sudah jadi.
Pemerintahnya juga nggak stok, nyari di mana-mana susah, ada di kayak family store gitu, tapi dibatasin belinya, dan itu setiap datang sore pagi kan di stoknya jam 6 pagi, tapi itu udah habis.
Jadi ya kita yang ngeracik sendiri lah, Mas.
Ribu 1 liter.
Ya, demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Dan CNN Indonesian News Report masih akan kembali dengan rekan saya Aziza Hanum.
Saya Prasidya Puspa undur diri.